YouTube Fanfest kembali digelar di Jakarta pada hari ini nih.
Acara ini merupakan rangkaian final yang sudah diselenggarakan di Yogyakarta, Surabaya, dan juga Bandung pada tahun ini.
Acara yang mengumpulkan content creator atau YouTuber ternama Indonesia ini mendapatkan antusiasme yang besar.
Tak sedikit pengunjung yang berdesakan untuk berfoto bersama dengan idola mereka.
Acara ini juga menjadi momen pemberian gold dan silver play button ke beberapa YouTuber Indonesia.
Yang sudah mempunyai lebih dari 100.000 subscriber seperti Last Day Production dan juga Epen Cupen.
Nah, seperti apa sih kemeriahan YouTube Fan Fest hari ini di Gandaria City?
Kita telah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Trevi Pradipta, yang nampaknya juga sudah bersama para YouTuber tanah air nih.
Halo Trevi, selamat
Malam, bagaimana keseruan hari ini di panggung YouTube Fanfest, Trevi? Bisa gambarkan kepada saya?
Ya, selamat sore Hanum. Memang pada hari ini YouTube Fanfest berlangsung sangat seru.
Dari siang tadi terpantau sudah banyak banget masyarakat yang hadir, khususnya generasi muda nih.
Yang ingin bertemu dengan para idolanya di YouTube sana.
Di YouTube sana. Dan pada hari ini para generasi muda tersebut berkesempatan untuk bertemu dengan idolanya.
YouTube Indonesia seperti Raditya Dika, Skinny Indonesia, Arief Muhammad, dan juga masih banyak lainnya.
Dan acara ini berlangsung dari kemarin sebenarnya, tapi beda kota.
Dari kota Yogyakarta, Surabaya, dan Bandung.
Dan pada hari ini berlangsung di Jakarta.
Dan acara ini juga akan berlangsung sampai nanti hari Minggu nanti.
Dan antusiasme yang ada pada acara ini menunjukkan bahwa YouTube bukan hanya sekedar platform digital saja.
Namun menjadi sebuah wadah baru yang di mana.
Dapat dimanfaatkan oleh masyarakat untuk mengekspresikan kreativitas secara bebas lagi.
Dan Hanum pada saat ini salah satu YouTuber Indonesia yang sudah terkenal juga, yaitu Epen Cupen.
Selamat sore, Bapak-bapak. Ya.
Jangan bapak dong, kita masih jomblo nih, masih.
kakek epen cupen
Baru. Kakek Pen Cupen, siap.
Bagaimana nih tanggapan bapak-bapak PN Cupe nih, Bang Dodi dan Bang Nato semuanya segala macam.
Bang Ensu.
Tentang YouTuber Indonesia yang baru nge-hype sekarang, yang baru muncul di YouTube, bagaimana sih ini tanggapannya?
Kalau tanggapan kita dari teman-teman Ipin Cupen sekarang, teman-teman YouTubers yang sekarang lagi masuk ke YouTube ini, ya ada juga yang bagus-bagus.
Ya, ini sih. Kalau Bang MC?
Kalau menurut saya sih untuk konten-konten sekarang nih cukup bagus.
Dulu awal-awal Epen Cupen mulai.
Bikin channel di YouTube masih.

serang member ayunan
I
serang member ayunan
Ini banyak teman-teman YouTuber dari timur untuk ya lebih berkembang.
Kalau sekarang kita lihat nih banyak orang yang ingin menjadi seorang YouTuber.
Bahkan anak kecil juga ingin bercita-cita sebagai YouTuber nih.
Kira-kira apa sih, bisa diberi nggak tips dan trik sebagai Epen Cupan nih untuk pemula memulai karir sebagai YouTuber?
Kalau motivasi dari kami Pencupen, yang penting kuncinya semangat.
Tetap semangat, motivasi, terus jangan pernah merasa bosan untuk bikin YouTube apa vlog-vlog apa begitu.
Kalau menurut saya sih, kalau yang trik yang gampang ya, trik gampang untuk memulai sebagai seorang YouTuber.
Paling kita mulai dari paling gampang tuh bikin vlog tentang kehidupan sehari-hari.
Kita bikin kayak diari, bikin seperti diari.
Kita ngapain nih hari ini, terus besoknya lagi ngapain gitu.
Yang penting continue terus.
Kalau Epen Cupen sendiri, apa nih prestasi apa yang sudah didapetin?
Lama berkarir di dunia YouTube, prestasi apa sih yang udah didapetin di YouTube ini?
Kita Ipen Cupen sudah berkarya, sudah pernah bikin film layar lebar juga, yaitu film Mululo. Sekarang yang
Film melulu kemarin.
Ya, sekarang ada tayang sekarang di bioskop sekarang.
Untuk prestasi di YouTube-nya mungkin bisa dijelaskan lagi seperti apa?
Ya, kalau untuk Epen Cupen sendiri di YouTube, prestasi paling dari awal ini nih.
Apa nih, boleh dijelasin nggak apa ini nih?
Ini nih. Aduh. Ini akhirnya kita dapat Epen Cupen, dapat silver plate button.
Channel YouTube Epen Cupen, ya, channel YouTube Epen Cupen sudah mencapai lebih dari 100.000 yang subscribe.
Berarti 100 ribu itu sudah banyak sekali yang subscribe, yang sudah mengenali Epen Cupen ini ya.
Hanum, itu tadi bincang saya dengan Epen Cupen bahwa YouTube sekarang kembali lagi bukan sebagai digital platformnya, tapi harus dimanfaatkan.
Apalagi untuk generasi muda nih.
Untuk menggali potensinya di dunia kreatif.
Ya, itu Hanum, kembali ke Anda.
Trevi nggak usah, Trevi yang grogi.
Saya di sini ngelihat Revi sama FNK Cupen itu saya ikutan grogi.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari YouTube Fanfest 2017.